Pembatasan sosial berskala besar PSBB masih diterapkan.
Namun sejumlah tempat wisata di beberapa wilayah di Indonesia nekat beroperasi.
Seperti pemandian dan curug di kawasan Cigamea Gunung Salak Endah, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Puluhan sepeda motor dan mobil antre untuk pemeriksaan protokol kesehatan.
Sebelum memasuki tempat wisata.
Pengelola mengaku terpaksa membuka tempat wisata ini.
Demi menambah pendapatan tahunan.
Inisiatif dari ya, karena kan pendapatan kita dari pariwisata.
Ya gimana lagi, kita kan udah.
Udah 3 bulan. Gitu.
Ini pekerjanya masyarakat sini semua.
Kawasan wisata Pantai Palabuhan Ratu, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Juga diserbu warga yang hendak berwisata pada Selasa siang.
Namun para wisatawan harus memutar balik kendaraan mereka.
Di pos penyekatan Simpang Gunung Butak, Sukabumi.
Kepolisian setempat juga menyiagakan personilnya.
Di beberapa jalur alternatif.
Untuk menghalau wisatawan.
Untuk kendaraan yang kita putar balikan.
Hingga saat ini dari mulai jam 8 pagi sampai jam 2.
Kita sudah memutarbalikan roda 2 dan roda 4.
Sekitar 450 kendaraan.
Penyekatan kendaraan juga terjadi di akses.
Menuju tempat wisata Pantai Pondok Bali.
Di Kabupaten Subang, Jawa Barat pada Selasa siang.
Sedikitnya 62 kendaraan diminta berputar arah oleh petugas.
Hal ini dilakukan untuk mengantisipasi.
Penyebaran virus COVID-19.
Selain itu, petugas juga menegur warga yang tidak menggunakan.
Masker di luar rumah dan di perjalanan.
Sementara itu ratusan petugas Satpol PP menggelar razia.
Di hampir seluruh titik keramaian di kawasan Puncak Bogor.
Jawa Barat pada Selasa siang.
Dalam razia ini petugas menutup paksa rumah makan.
Yang kedapatan melayani makan di tempat.
Selain rumah makan, tempat wisata dan hotel.
Hingga kini juga masih belum diizinkan untuk beroperasi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.